Mulai 24 Desember 2021 sampai 2 Januari 2022, PPKM level 3 diterapkan kembali di seluruh wilayah Indonesia.
Keputusan ini tertuang dalam Instruksi Menteri Dalam Negeri Nomor 62 Tahun 2021 tentang pencegahan dan penanggulangan COVID-19.
Peniadaan mudik dan pengetatan perjalanan ke luar negeri, peniadaan acara Natal dan Tahun Baru, termasuk pawai dan arak-arakan.
Larangan cuti, serta penerapan aturan ganjil genap di area wisata.
Peraturan ini juga meliputi pembatasan di fasilitas publik dan sektor pendidikan dengan tidak meliburkan sekolah pada periode libur Natal dan Tahun Baru.
Walaupun kasus saat ini sudah cenderung terkendali, namun kehati-hatian tetap diperlukan mengingat di masa Nataru terjadi kecenderungan peningkatan intensitas berkegiatan dan mobilisasi.
Tanpa adanya aturan, periode Nataru sangat berpotensi berimbas pada lonjakan kasus, terutama menimbang perilaku masyarakat yang sering kali kurang disiplin saat berlibur atau mengunjungi kerabat.
Selain itu, pemerintah terus membuat strategi pengendalian kasus COVID-19 dengan menetapkan pemberlakuan kegiatan masyarakat, peningkatan cakupan vaksinasi dosis lengkap, penerapan protokol kesehatan,
Serta peningkatan testing dan tracing.
Diperlukan pengawasan ketat dan kedisiplinan masyarakat agar Indonesia bisa lolos dari ancaman gelombang ketiga setelah masa libur.
Indonesia adalah salah satu dari lima negara di dunia yang berhasil menurunkan jumlah kasus COVID-19 secara signifikan. 78.395. Filipina berhasil
Sejak lonjakan jumlah kasus COVID-19 mencapai puncaknya 130 hari lalu, Indonesia tercatat dapat menekan angka kasus COVID-19 hingga 99,3%.